Sejak 27 Februari lalu, Masjid Al-Jabar yang berlokasi di kawasan Gedebage, Kota Bandung ditutup sementara oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Penutupan ini dilakukan sebagai bentuk evaluasi, pemeliharaan dan perbaikan sejumlah fasilitas masjid menjelang bulan Ramadan.
Mengingat sejak dibuka pada akhir 2022 lalu, antusiasme warga untuk mengunjungi Masjid Al-Jabbar cukup tinggi.
Kebetulan menjelang Ramadan kita ingin khusyuk, nggak banyak gangguan, nggak ada terhalangi mau ibadah.
Kasenggol-senggol aya katel naon di segala rupa ya.
Nah, makanya 3 hari ini keamanan sengaja dikondisikan, ada perbantuan dari TNI.
Mulai Senin, selama 2 minggu kita akan beberes lagi, mengevaluasi ya, mana-mana yang berhasil, yang kurang.
Itu bagian dari proses. Sampai suatu hari nanti tempat itu seperti yang kita cita-citakan.
5 hari sejak ditutup sementara, antusiasme warga untuk berkunjung ke Masjid Al-Jabbar masih tinggi.
Hal itu terlihat dari banyaknya warga dari berbagai daerah yang datang pada Sabtu pagi.
Sebetulnya sayang banget ya, kita udah jauh-jauh nih dari Jakarta, pengen lihat di mana sih dalamnya seperti apa.
Tapi ya udah, kita bisa cuma di luar.
Iya, pengen masuk. Padahal sebelum-sebelumnya kayaknya pada bisa. Eh, pas kita ke sini nggak.
Bisa.
Melihat masih tingginya antusiasme warga untuk berkunjung ke Masjid Al-Jabbar, sejumlah pengamanan juga dilakukan di beberapa area masuk masjid.
Pada masa penutupan sementara Masjid Al-Jabbar ini memang sistem keamanan yang diterapkan oleh petugas cukup ketat.
Jadi para warga yang kemudian datang ini tidak bisa masuk ke dalam masjid.
Atau bahkan mereka juga tidak bisa masuk ke halaman masjid yang jaraknya sebetulnya cukup jauh dari Masjid Utama Al-Jabbar ini.
Mereka yang datang hanya diperbolehkan berada di luar area masjid atau tepatnya di Jalan Cimencrang, Kota Bandung.
Saja untuk bisa menikmati Masjid Al-Jabbar ini.
Penutupan sementara Masjid Al-Jabar ini akan berlangsung selama 2 pekan.
Rencananya, masjid yang dibangun di atas lahan seluas 25 hektar ini akan kembali dibuka pada pertengahan Maret mendatang.
Kiki Haryadi, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.